Video ini direkam sendiri oleh korban bernama Robert Satu, seorang sopir taksi online saat
Tiga debt collector berusaha hendak mengambil paksa mobilnya di Jalan Antang Raya, Makassar.
Sulawesi Selatan. Keributan terjadi lantaran sopir taksi online mempertahankan kunci.
Kendaraannya yang akan direbut paksa debt collector. Setelah video itu viral, aparat
Polsek Manggala langsung mengamankan tiga orang debt collector AR, SU, dan SJ yang terlibat.
Keributan Rabu kemarin beserta barang bukti sebuah mobil. Akibat keributan itu, korban mengalami luka.
Di bagian jari tangannya. Alasannya sehingga pelaku mau mengambil kendaraan tersebut yaitu ditugas ketika.
Pelaku ini ditugaskan oleh salah satu.
Perusahaan pembiayaan untuk menarik kendaraan tersebut karena menunggak kurang lebih 8.
Bulan. Hingga kini, kasus dugaan penganiayaan oleh debt collector terhadap seorang sopir taksi.
Online masih ditangani aparat Polsek Manggala. Aksi perampasan oleh debt collector juga terjadi.
Di Palembang, Sumatera Selatan. Penarikan kendaraan dilakukan lantaran
Konsumen menunggak cicilan mobilnya selama 6 bulan. Akibat kejadian ini, 6 orang debt collector di
Palembang, Sumatera Selatan nyaris dihajar warga pada Rabu siang. Ternyata konsumen menunggak.
Tidak membayar selama 6 bulan. Kemudian terjadi selisih paham di jalan, namun kita selesaikan di
Polsek kita. Keributan dapat dicegah aparat Polsek Kemuning yang kebetulan berada di lokasi kejadian.
CNN Indonesia.